Pemirsa, kita akan mengikuti secara langsung perjalanan jenazah Brigadir Yosua dari RSUD Sungai Bahar ke lokasi pemakaman.
Video yang Anda lihat ini adalah perjalanan ambulans yang membawa jenazah Brigadir Yosua yang sejak pagi tadi hingga siang hari ini dilakukan otopsi ulang terhadap jenazahnya.
Jarak dari RSUD Sungai Bahar tempat di mana otopsi ulang dilakukan hingga ke pemakaman berjarak 2,5 km.
Menurut informasi yang kami dapatkan dari lokasi bahwa waktu tempuh yang diperlukan dari Rumah Sakit Umum Daerah Sungai Bahar, Muaro Jambi ke lokasi pemakaman kurang lebih 10 hingga 20 menit. Melihat bagaimana apakah jalanan dalam kondisi lancar atau tidak. Namun terlihat di video kondisi jalanan lancar hingga waktu tempuh mungkin akan
Jauh lebih singkat dibandingkan biasanya. Dan selain itu, pemakaman kali ini akhirnya dipenuhi permintaan keluarga bahwa pemakaman kembali almarhum Brigadir.
Pemakaman kedinasannya sudah berlangsung sejak tadi dari rumah sakit dan akan dilanjutkan di lokasi pemakaman yang hanya berjarak kurang lebih 2,5 km.
Dan di gambar ini, selain gambar perjalanan jenazah Brigadir Yosua ke pemakaman, Anda juga bisa melihat bagaimana kondisi saat ini di pemakaman Brigadir Yosua. Terlihat
Sudah banyak masyarakat yang berkumpul yang ingin melihat bagaimana pemakaman kembali.
Yosua setelah dari pagi tadi hingga siang hari ini dilakukan otopsi ulang oleh gabungan tim dokter forensik Indonesia.
Namun warga hanya bisa mendekat atau melihat dari jarak kurang lebih 20 meter ke lokasi pemakaman karena memang sudah dijaga oleh pihak kepolisian dan juga TNI di lokasi pemakaman.
Dan dari informasi yang kami dapatkan dari rekan kami yang sudah berada
Di lokasi pemakaman saat ini sudah ada pihak keluarga yang memang sudah menunggu di lokasi pemakaman.
Dan nanti sesaatnya tiba di lokasi pemakaman, proses pemakaman akan dilakukan secara upacara kedinasan.
Dan dari informasi yang kami dapatkan juga nanti akan ada prosesi doa dari pihak keluarga.
Bagaimana kondisi terupdate di sana?
Karena saat ini jenazah sedang dalam perjalanan menuju lokasi pemakaman.
Bisa mendengar saya?
Ya, bagaimana kondisi terkini di sana saat ini sedang jenazah sedang menuju ke lokasi pemakaman, Arven?
Masuk tempat pemakaman umum di Desa Sukawa.
Mundur ke belakang di pemakaman.
Selamat
di kamar kemur
Makmur.
Saya.
Lihat ambulan sudah mulai mendekat.
Baik, Arven, ambulan sudah mendekat.
Kemudian akan ada prosesi apa lagi?

Baik, Arven, sepertinya suara terputus.
Informasi yang kami dapatkan dari Arven bahwa saat ini mobil jenazah atau ambulan sudah mulai memasuki lokasi pemakaman.
Dapat Anda lihat di gambar ini ambulans yang membawa jenazah Brigadir Yosua sudah tiba dekat dengan lokasi pemakaman.
Dan setelah ini peti jenazah akan diturunkan dan akan dilakukan upacara pemakaman secara kedinasan sesuai seperti apa yang diminta oleh pihak keluarga.
Karena menurut kuasa hukum pihak keluarga bahwa Brigadir Yosua tidak memiliki track record yang buruk sehingga layak untuk diberikan upacara pemakaman secara kedinasan.
Untuk menghargai dan juga menghormati.
Almarhum Brigadir Yosua yang meninggal dunia atau tewas pada saat bertugas.
Kita bisa menyaksikan bersama saat ini ambulans telah berhenti di lokasi pemakaman.
Ini adalah lokasi pemakaman Brigadir Yosua.
Sudah terlihat banyak petugas kepolisian.
Yang menanti untuk melakukan upacara pemakaman secara kedinasan.
Pemirsa, untuk sebagai latar belakang.
Pada awalnya upacara pemakaman kembali ini tidak direncanakan untuk dilakukan secara kedinasan.
Namun pihak keluarga dan juga dari kuasa hukum ini bernegosiasi dengan pihak kepolisian.
Untuk melakukan upacara kedinasan dalam pemakaman kembali jenazah Brigadir Yosua.
Karena menurut pihak kuasa hukum, Brigadir Yosua memiliki track record yang baik.
Sehingga layak mendapatkan penghormatan, yaitu upacara pemakaman secara kedinasan.
Karena Brigadir Yosua tewas saat bertugas.